Di sini bisa ngilangin kesedihan gitu. Ini kan bukannya tempat tongkrongan kuntilanak.
Ye, jangan sembarangan. Lihat dong tuh.
Pemandangannya bagus ya.
Di sini tuh tempatnya enak banget.
Cocok sekali untuk membuat debut di perusahaan Bapak.
Lagu ini sangat marak beredar di internet, Pak.
Dan di kalangan anak muda.
Andaikan kita bisa mengetahui siapa yang menciptakannya.
Dan menyanyikannya.
Lalu kita merilisnya, Pak.
Saya yakin album ini pasti laku terjual, Pak.
Kalau gitu segera cari siapa pencipta dan penyanyi lagu ini.
Saya mau mengontrak dia.
Ini bisa jadi debut pertama kita di perusahaan rekaman.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Kalau kamu tidak boleh main musik lagi.
Kenapa sih kamu tidak pernah mendengarkan kata-kata Eyang?
Padahal Eyang sudah larang.
Aduh, kamu kenapa tidak mau menuruti kata-kata Eyang?
Kamu kenapa nggak belajar jadi pimpinan perusahaannya Eyang?
Eyang tidak mau dengar bantahan.
Kenapa sih kamu susah benar nurut sama Eyang?
Pokoknya mulai saat ini kamu tidak boleh main musik lagi.
Gitarnya dibawa, Eyang.
Sayang, loh kok buru-buru sih? Berangkat kerja ya?
Gimana? Kan masih banyak waktu.
Kamu temenin saya tidur di hotel di kamar atas itu, sayang.
Saya bukan perempuan seperti itu.
Kamu tuh sok jual.
Jangan pernah lo nyentuh nyokap gue, hidung belang.
Eh, lu denger ya?
Jangan lu kira ibu lu tuh paling cakep.
Gua tuh bisa, tau nggak?
Beli ibu lu tuh.
Berapa harga ibu lo?
Dompet ibu ketinggalan.
Kamu jangan marah dong, Nak.
Eh, Lia tuh cuma heran sama ibu ya.
Ibu kok betah sih kerja di bar kayak gini?
Ibu sadar dong.
Setiap malam, setiap ibu tuh mau kerja.
Ibu tuh selalu aja digodain sama laki-laki.
Ibu betah kayak gini terus.
Kan kita udah bahas ini berkali-kali kan, Nak?
Lia ngerti kan?
Ibu tuh kerja gini karena ibu tuh mau bayar kontrakan, mau bayar.
Listrik, mau bayar semuanya kebutuhan Lia kan?
Anak macam apa sih aku?
Nyari duit aja nggak bisa.
Ibu jadi kerja di tempat kayak gitu.
Ngapain lempar-lempar pakai batu?
Kamu ngapain di sini?
Aku lagi sedih.
Kamu ngapain sini?
Berarti kita sama-sama sedih dong.
Eh, gimana kalau kita menghibur diri satu sama lain?
Baru.
Tahu.
Emang kalau kita berdiri sini bisa ngilangin kesedihan gitu?
Ini kan bukannya tempat tongkrongan kuntilanak.
Ye, jangan sembarangan. Lihat dong tuh.
Pemandangannya bagus ya.
Di sini tuh tempatnya enak banget. Lihat deh.
Iya, bener kamu.
Eh, kata orang kan kalau kita teriak itu bisa ngilangin kesedihan.
Kita teriak yuk. Nih, contohnya kayak gini nih.
Gilang, kamu jangan sedih ya. Gantian dong.
Itu mah teriaknya anak umur 5 tahun.
Siomay, kalau mau teriak tuh kayak gini.
Lia! Kamu jangan sini juga ya!
Gitu, baru plong.
Ah, sok-sokan nih.
Aduh, Gilang, kamu ada di mana sih?
Eyang baru aja marahin kamu karena kamu main musik terus.
Sekarang kamu malah.
Gilang cuma keluar sebentar kok, Yang.
Ntar juga pulang.
Kamu tuh.
Duh, tuh anak.
Kamu disuruh pulang, cariin.
Ya udah, turun yuk.
Eh, enggak. Maksud aku, ya benar kata kamu.
Yaudah, turun yuk.
Aduh, kecantol lagi.
iya bentar sabar dong